Ada yang berbeda dalam kunjungan kerja Presiden Joko Widodo ke Tasikmalaya kali ini.
Presiden Jokowi memilih sepatu kets dan celana jeans sebagai seragam dinasnya hari ini.
Jumat pagi, Presiden Joko Widodo didampingi Menteri Agraria dan Tata Ruang Sofyan Djalil.
Menteri Kesehatan Nila F. Muluk.
Serta sejumlah pejabat terkait bertolak menuju Provinsi Jawa Barat.
Dengan gaya barunya, mengenakan kemeja putih, celana jeans biru, dan sepatu kets.
Presiden Jokowi tampak santai menyapa sejumlah jenderal dan pejabat lain.
Yang mengantar di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Dalam kunjungan kerjanya selama 2 hari di Tasikmalaya dan Ciamis,
Presiden Jokowi akan menyerahkan kartu Indonesia Pintar kepada ribuan siswa.
Sertifikat hak tanah, serta pemberian makanan tambahan dan program Keluarga Harapan.